Waterbombing diterjunkan untuk memadamkan kebakaran di tempat pembuangan akhir Putri Cempo yang terbakar Sabtu siang.
Waterbombing diharapkan bisa memadamkan api di titik yang susah dijangkau oleh pemadam kebakaran.
Sebelumnya Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka memerintahkan untuk melakukan pemadaman dengan waterbombing agar kebakaran di TPA segera selesai.
Selasa siang, waterbombing yang datang usai memadamkan api dari Bromo, Jawa Timur langsung melakukan pemadaman di TPA Putri Cempo setelah beberapa kali berputar di atas lokasi untuk memastikan situasi angin.
Asisten Perekonomian dan Pembangunan Gatot Sutanto mengatakan, heli yang mengangkut air menggunakan jenis Super Puma dan dilakukan dengan teknik spray dan semprot.
Menggunakan helikopter, kemudian teknisnya dari udara.
Itu dipandu dari bawah juga. Pengambilan airnya direncanakan di Bendung Tirtonadi, tapi karena ada sesuatu, mungkin angin kurang stabil, dipindahkan ke Bengawan Solo.
Ini tadi udah ke-12 kali kalau nggak salah. Pantauan awal sih efektif sih, karena memang cepat.
Dan yang paling penting tidak membahayakan personil karena posisinya cukup rawan.
menurutnya satu kali memadamkan air di tpa putri jempo jawa timur langsung melakukan pemadaman di tpa putri jempo
Satu kali memadamkan api, helikopter bisa membawa 3 hingga 4 ribu liter air dan nantinya waterbombing akan dilakukan hingga titik api padam.
Terkait anggaran waterbombing, Gatot mengatakan semua anggaran dari BNPB, di mana untuk waterbombing sendiri, Pemkot Solo mengajukan ke BNPB.
Kebakaran TPA Putri Cempo sendiri berlangsung sejak Sabtu siang.
Hingga saat ini 2 hektar lebih lahan yang terbakar belum berhasil dipadamkan.
Bahkan pada Minggu malam, api sempat membesar akibat angin yang bertiup.
Meski sudah tidak terlihat api di permukaan, asap masih mengepul dan menandakan bara api masih menyala di bawah gunung sampah setinggi belasan meter itu.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.